Pasca penggerebekan, rumah Taat Pribadi di Probolinggo kini menjadi objek wisata.
Hampir setiap hari, warga yang penasaran mendatangi kediaman Taat Pribadi.
Dan berfoto selfie di depan rumah.
Heboh penangkapan besar-besaran Sang Mahaguru Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Probolinggo, Jawa Timur.
Membuat warga lokal maupun luar kota penasaran ingin melihat dari dekat padepokan penuh kontroversial ini.
Hampir setiap hari, pagi hingga sore, padepokan ini selalu ramai dikunjungin warga.
Bahkan warga yang berfoto selfie menjadi pemandangan biasa di padepokan tersebut.
Sementara itu, hingga Kamis pagi, meski pemerintah Kabupaten Probolinggo menghimbau
Agar ratusan pengikut Taat Pribadi segera.
Pulang, namun mereka masih bertahan di tenda-tenda di sekitar padepokan.